CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Kembali kami ajak Anda untuk menyimak jalannya persidangan hari ini.
Dan gambar yang nantinya akan Anda simak ini adalah kondisi di dalam ruang persidangan Pengadilan Tipikor Jakarta.
Yang kami ambil beberapa menit lalu.
Mari kita simak sama-sama.
Sistem yang tidak bisa terpisahkan.
Jadi memang harus diusulkan dalam berapa tahun anggaran.
Memang waktu penyelesaiannya juga nggak bisa selesai setahun.
Pada waktu pembicaraan itu ada enggak janji atau ada pembicaraan menyangkut komitmen fee oleh Pak Andi?
Ada yang mulia.
Tapi waktu itu apakah sudah dibicarakan juga dalam proyek ini yang akan melaksanakan?
Atau rekanan yang akan melaksanakan.
Proyek pengadaan iktp ini ada dibicarakan enggak?
Di dalam pertemuan itu.
Oh, ada yang mulia.
Si Andi itu sudah menjelaskan semua secara detail nanti.
Pola penganggarannya gimana.
Terus untuk perlu penganggaran dari Depdagri-nya gimana.
Terus setelah pembicaraan itu keberapa kali ada surat dari Mendagri memang yang mulia.
Oh, seperti itu ya.
Setahu saksi, Andi Narogong ini sudah lama kenal dengan Andi Narogong?
Saya kenal dia waktu pas tahun 2009 yang mulia.
Tapi Bu Mustokoweni sama Pak Ignatius sudah lama kenal Andi ini yang mulia.
Dan sudah lama main di Kemendagri.
Saksi tahu, dengar atau tahu sendiri bahwa Andi Narogong ini.
Waktu itu disampaikan sama Bu Mustokoweni.
Terus juga Budia menggaransi.
Bahwa Andi ini memang pengusaha yang itulah bisa dipercaya.
Bisa dipercaya.
Bisa dipercaya melaksanakan proyek atau bisa dipercaya dengan janji-janji?
Maksudnya lebih bisa dipercaya untuk menyelesaikan proyek ini dan memberesin teman-teman baik di DPR dan di Kemendagri lah.
Kok memberesi teman-teman di DPR?
Ini bicara proyek kok kenapa memberesi teman-teman di DPR.
Seperti itu ya, tapi memang sempat ya, terungkap itu ya.
Memang itu yang disampaikan yang mulia.
Andi ini bisa menyelesaikan proyeknya, terus juga orangnya komit.
Begitulah yang mulia.
Sehubungan dengan pembicaraan itu, saksi menerangkan di sini ada jatah untuk DPR Komisi 2 ya.
Dan menyebut di sini ada 9 ya yang saudara saya lihat di berita acara ya.
Menyebutkan itu ada 9, terus selain yang 9 itu.
Sudah menerangkan ada lain lagi yang.
Disebutkan di sini seperti Muhammad Jafar, ya.
Ibul Umam ya.
Benar memang diberikan juga. Memang benar.
Jadi waktu itu yang Pak Jafar Hafsah, karena waktu itu dia baru jadi ketua praksi setelah Mas Anas jadi ketua umum.
Waktu itu ada uang yang dari ektp itu disuruh Mas Anas.
Uang dari mana?
Ada uang yang dari ektp tadi yang mulia.
Uang dari ektp ya?
Ya, itu disuruh kasihkan ke Pak Jafar Hafsah untuk waktu itu Pak Jafar Hafsah untuk beli mobil yang mulia.
Uang iktp itu dari siapa?
Dari Andi yang mulia.
Oh, dari Andi.
Dari Andi langsung ke Ke Mas.
Panas dikasih baru ditaruh di praksi.
Ditaruh di fraksi.
Demokrat yang mulia. Demokrat. Terus yang menyerahkan ke Pak siapa ini? Waktu itu Pak Muhammad Jafar itu siapa?
Ruangan saya sama ruangan Pak.
Ketua yang gondrong. Ya.
Selain Pak Hafsah.
Yang dikasih tadi ini.
Sudah menyebut ada
Mau maju jadi ketua umum.
Itu uang itu dari siapa?
Waktu itu ada penyerahan yang 500 ribu.
Itu 100 ribu tadi ke Pak Jafar Hafsah. Diserahkan.
Yang 500 ribu itu diserahkan.
Terus yang dikasih ke Pak.
Ke Pak Kutibul 400 ribu.
Diserahkannya ke Surabaya.
Itu yang menyerahkan siapa?
Staf dari Permai yang mulia.
Yang menyerahkan ke staf itu siapa?
Waktu itu enggak yang mulia.
Saya ambil dari Eva.
Saya serahkan ke Aan.
Saudara ambil dari Eva.
Waktu itu saya serahkan ke Yang diambil 400 atau 500?
yang diambil empat ratus atau lima ratus
Sudah dikasih ke Jafar Hafsah.
Terus diambil dari Evan.
Dari Eva diserahkan ke Aan.
Dari Aan dibawa ke Permai.
Aan siapa ya?
Itu supir saya yang mulia.
Jadi dari Eva ke supir saksi.
Terus waktu itu di Permai.
Di Bali yang mulia.
Di Bali waktu itu ada musda.
Musda Partai Demokrat di Bali.
Waktu itu Kutibul lagi.
Pemilihan ketua umum.
Kan waktu itu uangnya sempat.
Aturannya diserahkan satu hari.
Sebelumnya.
Mas, ini kemungkinan Kutibul.
Kemarin sudah dibantu 50 ribu saya bilang.
Waktu itu Mas Anas cuma bahasanya.
Ente apa aku ketua umumnya?
Kalau aku ketua umumnya ente kasih.
Saya.
Terus apakah itu diserahkan ke Pak?
Di mana? Di Surabaya? Di Surabaya.
Siapa yang menyerahkan?

Yang nyuruh Yulianis.
Waktu itu saya nelpon Yulianis.
Yang menyuruh Yulianis? Ya.
Saya bilang yang uang 400 ribu kemarin gimana?
Orangnya udah di Surabaya, Pak.
Ini nomor teleponnya.
Saya telepon yang bersangkutan.
Terus saya telepon Kutubul Imam.
Itu orangnya, ini nomor teleponnya.
Di telepon Ketua Limam.
Serahkan, apakah saudara pernah
Saksi pernah konfirmasi dengan Pak.
Timbul itu bahwa?
Malam itu juga.
Konfirmasi ke Kotubun.
Terus waktu dia kalah.
Kan dipanggil ke ruangan Mas Anas.
Di lantai 9.
Itu duitnya balikin separuh minimal.
Udah habis dibagi-bagi.
Ada keterangan saksi Miriam Miriani.
Di depan penyidik ya.
Keterangan dia di depan penyidik.
Sekalipun berita acaranya dicabut.
Pernah mengatakan bahwa.
Anggaran ini, proyek ini.
Adalah milik Golkar dan Demokrat.
Kalau memang di praksi.
Demokrat selalu dibahas untuk membantu.
Untuk program ini jalan yang mulia.
Enggak, apa benar itu?
Menurut Miriani kemarin.
Di depan penyidik ya?
Kalau dia dengar-dengar ini.
Anggaran ini atau proyek ini.
Punya Golkar sama Demokrat.
Kalau di DPR itu.
Kalau pembahasan anggaran.
Sebenarnya lebih tidak pada nyebut.
Kepentingan praksi ini.
Kepentingan fraksi ini yang penting. Tapi ada nggak dengar-dengar begitu? Kalau saya Karena saya lihat juga yang bahas-bahas ini kok fraksi Demokrat, fraksi-fraksi lain apa membahas juga seperti di Demokrat ini? Ya semua dapat yang mulia. Ya? Ya intinya kalau di DPR itu lebih pada pembahasan kepentingan.
Bagi kuenya, yang mulia. Oh, seperti itu ya. Iya, yang mulia. Ke Bu Julianis. Jadi benar tadi dikatakan saksi tadi pernah mengeluarkan uang ya 400 US.
Nazaruddin, uang apa lagi? Apa uang fraksi juga saudara yang mengelola? Saya nyebutnya karena saya nggak pernah nanya ini uang.
Apakah Uang fraksi, ada uang Pak Nazaruddin sendiri, gitu ya. Fraksi. Iya. Jadi ada dua atau ada berapa? Ada dua. Dua ya, uang fraksi dan uang Pak Nazaruddin. Tapi biasanya kalau emang yang disuruh Pak Nazar dicatat gitu kan.
Saya catat, tapi kalau Fani kasih uang tapi masih di packaging amplop atau itu ya taruh besoknya ambil atau gimana ya, itu biasanya saya nggak catat. Nah, yang 400 ribu US yang dikatakan tadi itu memang ada di
Disebutkan untuk siapa atau hanya disuruh tolong keluarkan? Oh iya, cuma Suruh paling Fa kasih ini, kasih ajudan Atau supirnya itu aja. Oh, seperti itu ya. Oh, kalau uang-uang fraksi itu ke saudara?
Yang kelola ya? Iya.
Kalau uang praksi itu kan kita dapat sebulan itu resmi 578 juta.
Dipotong dari honornya anggota dewan.
Dari semua anggota itu masuk ke rekening saya.
Begitu masuk 500 juta langsung ditransfer ke DPP.
87 juta itu dipakai untuk biaya operasional di praksi.
Sedikit ya, saudara saksi Nasarudin ya. Saudara. Siap, Yang Mulia. Ya. Dalam keterangan saudara tadi menerangkan beberapa kali pertemuan ya.
Pada waktu itu apakah saudara masih ingat siapa Menteri Dalam Negeri pada waktu itu?
Gamawan, Yang Mulia. 2009?
Kalau waktu 2009 itu, aduh lupa saya. Saya belum jadi DPR yang mulia.
Belum anggota DPR.
Saya 1 Oktober 2019.
Jadi begitu saya dilantik, Mendagrinya yang sudah periode Pak Gamawan.
Kalau Pak Irman, terdakwa Irman?
Kalau Pak Irman saya cuma ketemu salaman aja yang mulia beberapa kali.
Jabatannya pada waktu itu apa?
Kalau nggak salah waktu itu dikenalkan sama Budia, PLT atau itu yang mulia.
Ya, PLT kalau nggak salah yang mulia.
Karena menurut saya kalau ke teknis ke Mendagri.
Sendiri kurang, yang mulia.
Ada beberapa kali pertemuan hanya sifatnya lebih itu aja silaturahmi.
Oh, dengan terdakwa.
Tidak pernah saudara bertemu secara formal di Banggar atau di Komisi 2?
Kalau mungkin di Banggar, kalau mungkin Pak Irman ada hadir.
Saya kan memang anggota Banggar.
Jadi setiap pembahasan anggaran pasti ada.
Ya, sering ketemu dengan terdakwa ya?
Kalau saya memang nggak intens sama beliau yang mulia.
Sama Pak Giarto juga nggak intens.
Lebih pada saya itu.
Lebih kebijakannya yang mulia.
Cuman tahu teknis itu lebih detail karena Andi Narogong itu selalu ke fraksi Demokrat.
Menjelaskan ini begini, ini begini, ini kendalanya di sini.
Jadi kalau ada kendala kita panggil.
Apa masalahnya, apa kendalanya gitu.
Contohnya waktu surat dari Kemendagri itu surat multies pertama kan ditolak yang mulia.
Semuanya sebenarnya ini dilakukan secara formal yang mulia.
Cuman di bawah formal inilah yang dilakukan pertemuan-pertemuan yang mulia.
Kalau Pak Andi ya, apakah pernah ada pengalaman saudara kerjasama dengan Pak Andi?
Waktu itu yang menjamin itu Pak Ignatius sama Bu Mustokoweni.
Sama Mas Anas merintahkan ya saya jalan aja.
oh gitu aja ya
Itu aja ya. Ya. Ini saudara Nazarudin ya.
Jadi saudara masih tetap dengan berita acara ini?
Tetap yang mulia.
Nggak ada perubahan?
tidak ada yang boleh
gak ada perubahan ya
Tidak ada.
Jadi sebenarnya proyek ektp ini proyeknya siapa?
Kalau proyeknya, tetapi proyeknya Kemendagri yang mulia.
iya yang mulia
Yang bertanggung jawab untuk mengelola keuangan itu untuk proyek ektp sebenarnya siapa?
Eh.
Terus siapa yang mengusulkan untuk dibagi-bagi itu?
Ada fee untuk orang-orang yang saudara sebutkan tadi itu.
Waktu itu penjelasan dari kan sebenarnya Bu Mustokoweni sama Pak Ignatius menjelaskan bahwa ini program harus jalan.
Lebih menjelaskan bahwa komitmen bagian untuk teman-teman di Komisi 2, teman-teman di DPR, Banggar itu Andi yang menjelaskan yang mulia.
Tapi sudah saya lihat.
Sudah ada pertemuan nampaknya antara Andi dengan Bu Mustokoweni dan Pak Ignatius untuk porsi-porsinya itu.
Cuman itu hanya lebih di DPR.
Cuman Andi menjelaskan secara globalnya itu tentang anggaran 6 triliun itu segini, nanti pembelian barangnya segini, terus komitmen untuk Mas Anas itu segini, itu Andi.
Itu kalau dari Kementerian Keuangan tahu nggak ada pembagian itu?
Kalau pembagian yang tentang itu tidak tahu yang mulia.
Tahunya Menteri Keuangan itu kan program yang diusulkan dari Kemendagri resmi ke Kementerian Keuangan dalam program penganggaran untuk program proyek EKTP dengan sistem multi-years.
Cuman memang waktu itu di Menteri Keuangan itu terganjalnya tentang multiesnya itu yang mulia.
Jadi waktu itu sempat ada terjadi kendala.
Waktu itu terjadilah pertemuan antara Mas Anas, saya, Pak Agus Marto.
Supaya multiesnya tetap dikeluarkan.
Kalau Menteri Dalam Negeri tahu?
Oh, Menteri Dalam Negeri tahu yang mulia.
Karena semua surat-surat ya pasti harus sepengetahuan Menteri Dalam Negeri.
Enggak, mengenai pembagian itu loh.
Pembagian itu secara garis besar kalau mungkin diomongkan langsung ke Mendagri mungkin tentang ini sianu berapa, berapa mungkin tidak tahu yang mulia.
Tapi untuk komitmennya Mendagri sendiri dia terima yang mulia.
Oh, begitu ya.
Ini kan multi years dalam bentuk rupiah katanya sudah disepakati ya.
Tapi yang dibagi-bagi itu kan jumlahnya banyak, semuanya dalam bentuk dolar.
Ini inisiatif siapa?
Rata rata dalam bentuk dolar itu karena dianggap dolar itu mungkin penerimaannya lebih praktis yang mulia.
Sudah itu terus yang mau menerima rata rata juga mintanya dolar.
Kalau dari Kementerian Dalam Negeri yang terima siapa aja?
Kalau dari laporannya Andi.
Itu yang saudara tahu persis gitu, fakta sesuai dengan.
Saya terus terang kalau lihat langsung begini nerimanya nggak pernah yang mulia.
Tapi Andi itu selalu memberi catatan sama Mas Anas bahwa yang udah menyerahkan ke sini, ke sini, ke sini, ke sini gitu.
Kok saudara tadi menyebutkan ini jumlahnya sekian sudah diamplopi. Apa melihat waktu uang-uang itu dimasukkan ke dalam amplop?
Waktu yang untuk dibagi-bagikan ke teman-teman DPR sudah ada di amplop.
Udah ada coretan catatan catatannya gitu.
Saudara kenal juga dengan Ibu Diah dari Sekjen Kementerian Dalam Negeri ya?
Nah, ini Bu Dia sebenarnya terima berapa?
Kalau Bu Dia ada berapa kali terima yang mulia?
Jadi memang karena ini programnya juga multi yang mulia, jadi memang nyerahkannya itu juga bertahap.
Nggak. Soalnya di sini saudara ada menerangkan di poin berapa ini? Apa ya tadi ya?
Pokoknya ada di keterangan saudara.
Ini.
Ya, itu yang waktu pas saya ke kantornya Andi Narogong.
Dolar, 1 juta US dollar sampai dua kali. Ini untuk Bu Diah pribadi apakah untuk yang lainnya?
Waktu itu ada beberapa amplop yang mulia. Ada untuk Pak Sugiarto.
Kalau dia waktu keterangan yang lalu tidak mengakui sebesar itu gitu kan, hanya berapa 300.
Oh, enggak lebih yang mulia.
Ya, 500 US dollar dan itu pun katanya sudah dikembalikan kepada KPK.
Nah, di sini saudara menyebutkan jumlah yang lebih besar lagi gitu.
Kalau saya kan lebih pada lihat catatannya Andi yang mulia. Kalau melaporkan ini angkanya, ini yang sudah diserahkan, ini yang diserahkan begitu yang mulia.
Tapi kan tidak melihat fisiknya kan jumlah itu?
Kalau lihat fisiknya nggak pernah yang mulia. Kalau untuk yang Budia yang mulia.
Pernah saya, enggak, saya enggak pernah lihat. Waktu yang di kantornya Andi itu pun cuma laporan dari ada keuangannya.
Waktu itu kebetulan saya di sana yang mulia. Nah, itu mau menyerahkan ke orang Kemendagri, ada catatan-catatannya.
Kalau saudara Anas dapat berapa?
Waktu pas kesepakatannya itu sekitar hampir porsinya Mas Anas itu hampir 500 yang mulia, sekian.
Cuman waktu itu menyerahkannya bertahap, cuman waktu yang pas saya lihat langsung itu yang 20 miliar.
Terus 500 ribu sama yang 3 juta.
Saudara sendiri dapat berapa?
Waktu itu saya posisi sebagai bendahara yang mulia.
Enggak, semua uang enggak kecipratan, enggak dapat.
Untuk kalau pribadi. Waktu itu kita cari dana yang mulia untuk jadi memenangkan Mas Anas jadi ketua umum yang mulia.
Jadi nggak ada yang masuk ke kantong saudara?
Kalau yang KTP untuk kepentingan pribadi tidak ada, yang mulia.
Saudara menyebut juga nama lain, Hairuman Harahap.
Itu memang kebetulan.
Ganjar Pranowo, mereka sudah bersumpah dan tidak mengakui. Ini bagaimana?
Kalau pengalaman saya beberapa kali jadi saksi kasus yang saya ungkap memang yang mulia, memang rata-rata teman-teman itu yang udah nerima semua kalau udah masuk ke sini semua tidak ngaku yang mulia.
Sama dulu saya juga dulu waktu kasus.

Kasus Wisma. Tidak. Terima yang mulia, terima yang mulia.
Terima yang mulia.
Karena kan kalau tidak benar kan itu memfitnah.
Benar yang mulia. Benar yang mulia. Benar ya.
Benar, yang mulia.
Cukup, makasih. Ya, makasih.
Ini untuk siapa? Eva ya?
Jadi Eva nggak tahu kalau dana-dana itu yang saudara catat gitu, dibukukan gitu dari ektp tahu?
Enggak pernah nanya juga dan Pak Nazar juga nggak pernah bilang juga, cuma kasih uang, misalnya disuruh catat ya catat, kalau enggak.
Nggak fee untuk saudara sendiri?
Karena sebagai sekretaris kan sudah bekerja juga.
Coba Pak Nazar jawab, ada yang lebih dari yang saya?
Biasa gitulah. Ya, gaji.
Aja yang mulia gaji mungkin ada ya namanya tuh tambahan tunjangan paling itu.
Nggak bisa disebut jumlahnya berapa?
Saudara kan juga bekerja, mungkin kan ada proyek, apa dapat juga bagian dari situ? Dia nggak tahu. Nggak tahu. Nggak dikasih. Nazar deh gitu. Dia tahunya. Ya, itu tadi rekaman sidang mega korupsi.
Yang hadirkan saksi M. Nazarudin, mantan bendahara umum Partai Demokrat, dan dua kurir pembawa uang masing-masing Yosef.
Sumartono dan Eva Omvita.
Nazarudin.

Negosiasi Partai Demokrat dan terdakwa Andi Narogong. Dan
Saat itu Partai Demokrat disebut Nazaruddin membutuhkan dana yang cukup besar terkait.
Prakongres yang berlangsung di Bandung.
Pembagian dana ke sejumlah anggota DPR.
Terutama yang duduk di badan anggaran.
Dan Komisi 2 lengkap dengan.
Porsi-porsi pembagian jatah aliran dana.
Anda jangan beranjak.
Karena CNN Indonesia Breaking News.
Sidang korupsi EKTP akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami. CNN Indonesia.